Para pemudik tampak mulai memasuki Pulau Sumatera melalui ruas jalan tol Terbangi Besar, Kayu Agung, Provinsi Sumatera Selatan, 2 hari jelang Hari Raya Lebaran 2022.
Gerbang Tol Kayu Agung merupakan pintu utama di Tol Trans Sumatera bagi para pelaku perjalanan yang ingin menuju kota Palembang, Sumatera Selatan.
Arus kendaraan dari arah Pulau Jawa terpantau lancar di ruas jalan tol Terbangi Besar, Pematang Panggang, Kayu Agung, Provinsi Sumatera Selatan, Sabtu pagi.
Per jam 10.00 waktu Indonesia Barat tercatat sebanyak 1.622 kendaraan yang keluar ke gerbang tol Kota Baru.
Angka tersebut meningkat sebesar 57% dibandingkan dengan volume lalu lintas bulan Maret 2022.
Pihak operator jalan tol memperkirakan hari ini akan menjadi puncak arus mudik 2022 terakhir menuju Pulau Sumatera.